Mendagri Cahyo Kumolo mengaku sudah memberikan penjelasan kepada KPK.
Terkait dugaan keterlibatan dirinya dalam kasus Meikarta.
Saat itu Cahyo diwakili Dirjen Otonomi Daerah Sumarsono.
Nama Cahyokumolo ikut terseret kasus perizinan Meikarta.
Usai kesaksian yang disampaikan Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sumarsono sudah menjelaskan kepada KPK.
Segala perizinan merupakan kewenangan Pemkab Bekasi.
Sementara itu Cahyo juga menyebut Kemendagri memang selalu memberikan bimbingan.
Jika ada pemerintah daerah yang ragu untuk memberikan perizinan.
Salah satunya Pemkab Bekasi terkait perizinan Meikarta.
Bahkan menurut Cahyo, pernah ada seorang gubernur yang mengajak investor.
Menemui Kemendagri untuk meminta petunjuk sebelum memberikan perizinan.
Itu dilakukan agar tidak ada aturan yang dilanggar.